Partai Nasdem resmi melaporkan Rizal Ramli ke Polda Metro Jaya.
Nasdem melaporkan Rizal Ramli karena somasi yang dilayangkan tidak digubris.
Nasdem menilai pernyataan Rizal Ramli merupakan tuduhan tanpa bukti yang merugikan partainya.
DPP Nasdem resmi melaporkan Rizal Ramli ke Polda Metro Jaya setelah somasi yang dilayangkan.
Agar Rizal Ramli mencabut pernyataannya tidak digubris.
Dengan adanya laporan kepada aparat kepolisian,
Nasdem berharap ada pembelajaran politik bagi pihak yang ingin melontarkan kritik.
Nasdem menegaskan tidak anti kritik sepanjang kritik tersebut disampaikan dengan cara yang pantas.
Nasdem menilai pernyataan Rizal Ramli di dua televisi swasta yang menuding Surya Paloh mengatur impor.
Dan Presiden Jokowi takut kepada Surya Paloh adalah tuduhan tidak berdasar.
Partai Nasdem kini menyerahkan kasus itu kepada aparat kepolisian.
Dan meminta dilakukan proses hukum terhadap Rizal Ramli yang dilaporkan melakukan pencemaran nama baik.
Posisi untuk tidak mau dikritik karena memang nggak ada hubungannya dengan Partai Nasdem.
Banyak orang yang mengkritik, banyak pengamat juga yang mengatakan Menteri Perdagangan dalam hal ini Pak Enggar.
Tapi Nasdem tidak punya reaksi atas kritikan.
Kita tahu beberapa pengamat-pengamat juga menyampaikan kritiknya terhadap kebijakan impor itu.
Tapi kenapa kemudian Bank RRI?
Karena ini lebih pada person dan menurut kami ini bukan persoalan.
Kita tidak mau dikritik, ini persoalan keadaban dalam berpendapat.